Pemerintah akan mulai melaksanakan program vaksinasi COVID-19 secara nasional Rabu besok.
Untuk tahap pertama, tenaga kesehatan akan mendapatkan prioritas untuk mendapatkan vaksin.
Lalu seperti apa kesiapan pelaksanaannya dan seberapa efektifkah vaksin yang akan disuntikan nanti?
Untuk membahasnya sudah bergabung lewat sambungan Zoom Dr. Sri Rezeki Hadinegoro,
Ketua Indonesia Technical Advisory on Immunization, dan Pandu Riono, pakar epidemiologi dari Universitas Indonesia.
Selamat malam Dr. Si dan selamat malam Pak Pandu.
Dr. Sri, bagaimana kesiapan vaksinasi besok, dok?
Besok itu rencananya kan vaksinasi perdana gitu ya namanya ya.
Jadi dimulai dengan Bapak Presiden, jadi akan diselenggarakan di Istana.
Istana Merdeka. Ya itu di set up-nya persis.

beja tiga untuk vaksinasi kemudian juga harus di meja keempat ini untuk observasi sebelum selesai

Oke, jadi masyarakat bisa mendapat gambaran begitu ya pada saat mereka nanti akan menjalani vaksinasi.
Kurang lebih bentuknya akan seperti itu.
Selain presiden nanti juga akan ada sejumlah tokoh begitu yang nanti akan mendampingi ya dok ya?
Ya, kelihatannya demikian.
Oke, memang sengaja dipilih tokoh.
Untuk apa ini, dok?
Saya tidak tahu kalau tentang tokohnya siapa dan mungkin itu belum diumumkan memang.
Oke, tapi kalau kemudian kita bicara masalah vaksinasi.
Gelombang pertama yang akan dilakukan vaksinasi adalah untuk tenaga kesehatan.
Apakah ini artinya bisa mengurangi resiko bagi para tenaga kesehatan ini terinfeksi virus COVID-19?
Oh ya betul, memang tujuan utama kan.
Mereka ini kan di garda depan ini paling dekat dengan pasien-pasien.
Jadi paling mudah, paling rentan untuk ketularan kan.
Nah, ini yang nomor satu harus kita cegah.
Ini bukan hanya di Indonesia, di negara lain juga seperti ini.
Jadi pertama adalah nakes.
Karena mereka juga kalau mereka imun, mereka juga tidak membawa virus itu ke rumah.
Tidak menularkan pada keluarga.
Pada orang-orang sekitar, pada pasien.
Nah, ini kan penting sekali.
Jadi tentu memang tujuannya adalah mengurangi penularan dulu.
Itu yang nomor satu.
Supaya juga menurunkan kematian.
Karena kita tahu banyak mereka yang terpaksa meninggalkan kita karena kena COVID yang berat. Ya.
Banyak tenaga kesehatan yang kemudian gugur begitu ya dok ya, karena harus berada di garda terdepan di saat menghadapi pandemi ini.
Dok, kalau kemudian kita bicara.
Rentetan yang akhirnya Indonesia memulai program vaksinasi COVID-19.
Nah, angka ini kan jauh di bawah beberapa negara lain.
Kemudian ada Brazil juga yang 70-an.
Apakah ini artinya mengurangi kemanjuran vaksin terhadap warga Indonesia kalau dibandingkan dengan warga Turki dan juga Brazil itu, dok?
Sebetulnya nggak begitu ya cara melihatnya ya.
Jadi untuk vaksin baru itu harus melengkapi dari keamanan.
Nomor satu keamanan.
Kemudian keduanya, adakah dia meningkatkan antibodi atau yang kita sebut imunogenisitas.
Kemudian baru kita menginjak pada efikasi atau manfaat berapa besar dia itu mencegah penyakit.
Tetapi kalau kita lihat maknanya, bukan hanya persennya.
Menurunkan insiden, menurunkan angka kejadian.
Artinya juga menurunkan angka kematian.
Itu rumah sakit ini banyak sekali tertolong.
Sekarang kita lihat rumah sakit juga hampir chaos begini.
Kemudian juga para medis, para dokter sudah pada lelah sekali.
Nah, ini juga harus difikirkan begitu.
Bukan hanya angka itu saja.
Dan juga cara pengambilan sampelnya pun beda.
Ya kan? Kalau di Turki itu paruh dari apa namanya nakes separuh dari masyarakat.
Kalau di Brasil malah seluruhnya adalah nakes.
Tentu mereka lebih banyak terpapar.
Sehingga ya pasti beda lah efikasinya.
Kemudian juga ini kan baru interim ya.
Baru apa namanya analisis sementara.
Karena darurat 3 bulan.
Kita perlu pemantauan lebih panjang.
Mungkin 6 bulan, mungkin satu tahun.
Ini harus diteruskan.
Mungkin nanti akan berbeda efikasinya kalau kita lihat jangka yang lebih panjang.
Jadi ini semua mempengaruhi angka dari efikasi itu saja.
Oke, artinya angka efikasi ini bisa berubah ke depannya begitu ya?
Dokter Sri. Ya betul, kita harus sampai selesai.
Karena emergency use ini namanya juga darurat ya.
Darurat ini harus segera gitu.
Tapi untuk mendapat izin edar dan sebagainya nggak bisa.
Kita harus selesaikan dulu penelitian ini.
Oke, Pak Pandu.
Kalau kemudian bicara soal angka efikasi ini.
Ini yang kemudian menjadi perbincangan juga di masyarakat sebetulnya.
Tapi kalau menurut Anda, bagaimana sebetulnya masyarakat harus melihat momentum vaksinasi pertama di Indonesia akan berlangsung besok, Pak Pandu?
Ya, jadi efekasi itu betul kata Profesor Sri.
Bahwa jangan dianggap itu angka mutlak.
Jadi itu menunjukkan suatu manfaat.
Jadi vaksin ini sudah terbukti bermanfaat.
Sekarang saja kalau kita balik hitungnya berdasarkan rasio risiko,
Itu artinya yang tidak divaksinasi itu akan 3 kali berisiko untuk terkena COVID dibandingkan yang divaksinasi.
Saya lebih melihatnya perspektifnya gitu.
Atau yang divaksinasi akan mengurangi risiko.
Terkena COVID sepertiganya.
Jadi itu suatu manfaat yang luar biasa sebenarnya.
Dan ini yang menurut saya akan jangan ragu lah.
Jadi memang bermanfaat.
Nah, ini yang terbukti.
Jadi dua-duanya terpenuhi, manfaat dan aman.
Dan kemudian kehalalannya juga sudah dijamin.
Dengan demikian kalau kita tidak memanfaatkan ini, kita akan rugi sendiri.
Dan saya kira akan semakin banyak yang mau menerima vaksin ini akan juga bermanfaat bagi dirinya dan juga bermanfaat bagi.

Bahwa kemudian narasi yang disampaikan bahwa dengan divaksin ini akan menurunkan potensi untuk
oke oke bahwa kemudian narasi yang disampaikan bahwa dengan divaksin ini akan menurunkan potensi untuk
Ini yang kemudian harus disampaikan oleh.
oke oke bahwa kemudian narasi yang disampaikan bahwa dengan divaksin ini akan menurunkan potensi untuk

Bahwa memang masih banyak masyarakat yang kemudian takut untuk divaksinasi.
Nah, bagaimana sebetulnya cara yang tepat untuk mengajak masyarakat ini secara sukarela?
Secara sadar bahwa tahu bahwa vaksin ini berguna untuk mereka, apakah dengan cara persuasif?
Ataukah dengan memberikan sanksi?
Kita akan bahas setelah jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Ya, saya lanjutkan dialog. Pak Pandu, kita tidak bisa menutup mata bahwa memang ada sebagian masyarakat.
Yang kemudian khawatir apabila nanti harus menjalani vaksinasi.
Bagaimana cara yang tepat untuk mengajak masyarakat ini ikut dalam program vaksinasi?
Apakah dengan cara persuasi ataukah dengan cara sanksi?
Karena memang sempat ada wacana ataupun memang sempat ada aturannya bahwa memang bagi warga.
Yang menolak untuk divaksinasi bisa dikenakan pidana begitu, Pak Pandu?
Ya, jadi vaksinasi itu adalah hak.
Rakyat ya. Sekarang sudah menjelas bahwa kita sudah diberikan hak untuk itu.
Dan janganlah hak ini dicampakkan begitu saja karena keraguan.
Pada umumnya karena keraguan atau pernah menerima informasi yang tidak akurat.
Jadi selain kita menggelar layanan vaksinasi, yang paling penting dan lebih utama adalah.
Harus melakukan komunikasi publik yang masif untuk menjelaskan.
Dengan menggunakan tentunya banyak orang tokoh-tokoh masyarakat, menggunakan semua media komunikasi.
Karena saya lebih percaya edukasi dibandingkan penalti.
Karena waktu DKI mengenakan suatu sanksi, saya menentangin sama Pak Gubernur, jangan pakai sanksi lah.
Kita harus mengedukasi masyarakat.
Pada umumnya masyarakat itu mau menerima kalau mereka mendapat informasi yang benar.
Karena selama ini kan informasinya tidak jelas.
Tidak akurat. Jadi setiap orang bicara dengan informasi yang berbeda.
Dengan demikian kita butuh komunikasi publik dan menganjurkan bahwa manfaat yang jauh lebih besar.
Untuk menerima vaksinasi.
Karena kita seperti saya juga bisa besar atau tua seperti sekarang.
Ini kan karena dulu waktu kecil mendapatkan vaksinasi.
Jadi menjadi dewasa karena vaksinasi.
Karena banyak sekali dulu kematian anak.
Yang disebabkan oleh penyakit yang disebabkan atau bisa dicegah dengan imunisasi.
Jadi imunisasi memang mencegah.
Walaupun tidak sempurna.
Karena ketidaksempurnaan berarti kita juga harus waspada.
Nah, ini menurut saya walaupun nanti ada vaksinasi,
Tetap kewaspadaan untuk memakai masker itu jangan ditinggalkan.
Karena butuh waktu untuk seorang menjadi imun.
Dan juga butuh waktu untuk agar semua masyarakat terlindungi kalau sebagian besar.
Jadi vaksinasi itu janganlah dilihat sebagai urusan sendiri.
Bagi urusan pribadi.
Tapi adalah urusan semua manusia.
Dan termasuk keluarga kita, tetangga kita, dan semua orang yang kita akan berinteraksi.
Jadi janganlah egois untuk menolak begitu saja.
Tapi yang kemudian menjadi ketakutan di masyarakat adalah soal efek simpang.
Kalau kemudian disebutkan karena.
Tidak selalu terjadi terhadap setiap orang yang divaksinasi.
Dr. Sri, kalau kemudian terjadi efek simpang.
Apa yang bisa dilakukan supaya tidak terjadi efek simpang yang sifatnya fatal begitu?
Adalah virus hidup, virus mati, virus apa namanya, seluruh virus atau whole virus yang inactivated, artinya dia sudah mati. Kalau mati tidak akan menimbulkan.
Penyakit itu pertama. Tetapi vaksin inactivated pada umumnya respons membuat kekebalannya itu agak lemah untuk
Bagaimana menghindarinya? Yaitu suntikan untuk inactivated itu harus masuk ke dalam otot. Jadi proses penyuntikannya.
Itu yang harus dipastikan benar begitu ya?
Betul. Jadi jarumnya jangan terlalu pendek.
Justru jarumnya harus agak panjang supaya masuk ke dalam otot.
Apalagi kalau bapak-bapak atau ibu-ibu gemuk ya.
Lemaknya tebal begitu.
Jarumnya itu harus diukur betul.
Dalam otot apa tidak gitu.
Jadi satu untuk acuan dari inactivated.
Jadi sebetulnya efek samping dari inaktif.
Itu kita sudah kenal karena sudah beberapa banyak vaksin seperti hepatitis.
Arabia.
Itu adalah inactivated dan kita sudah tahu.
Apa yang akan terjadi.
Paling kalau ada demam ya demam.
2 hari dengan tidak terlalu tinggi.
Atau mungkin ya mungkin pegel-pegel begitu ya.
Tapi tidak pernah menjadi berat.
Jadi sebetulnya kekhawatiran ini boleh khawatir.
Tapi jangan berlebihan begitu.
Apa yang harus disiapkan masyarakat?
Kalau kemudian nanti akan menjalani vaksinasi?
Kita yang penting siap mental ya.
Kalau orang sudah dewasa.
Karena sebetulnya orang dewasa itu takut jarum.
Beda dengan anak-anak.
Belum apa-apa kan dia udah ketakutan sama jarum.
Jadi bukan takut sama suntik apa nama isinya sebetulnya.
Jadi kita harus sadar betul.
Kita harus takut pada penyakitnya.
Jangan takut pada vaksin.
Kalau kita takut sama COVID-nya kan.
Bisa lihat sendiri.
Sekarang kenyataannya begitu.
Jadi ini agak terbalik begitu.
Tetapi kita tetap berhati-hati.
Maka setelah nanti suntikan.
Menit sampai 30 menit.
Melihat reaksi yang segera terjadi apa?
Apa nyerinya berlebih.

Atau
Mungkin kok ini kok berdarah.
Nggak keluar, nggak berhenti karena mungkin ternyata dia.
Kelainan darah yang dia tidak tahu. Itu semua kita mesti observasi. Saya kira demikian. Oke.
Selain kemudian ada masyarakat yang khawatir tentunya dengan efek simpang dari vaksinasi ini.
Juga ada sebagian masyarakat yang kemudian mulai bicara soal merek vaksin yang digunakan.
Dan mulai mencari-cari vaksin sendiri.
Baiknya seperti apa sih?
Supaya program vaksinasi nasional ini bisa berjalan efektif?
Apakah memang dilakukan oleh pemerintah saja?
Ataukah memang sudah mungkin perlu untuk dibuka bagi pihak swasta?
Dan secara sukarela melakukan sendiri begitu.
Ya, saya kira keputusannya sudah final ya.
Waktu pertama kali dulu.
Ada opsi berbayar.
Ya, ini yang mengkhawatirkan adalah opsi berbayar itu akan meningkatkan ketidakadilan.
Dan ini tidak ada antrian.
Tidak ada prioritas tentunya.
Jadi prioritasnya hanya orang yang mampu membayar.
Dengan digratiskan itu niat baik pemerintah itu harus kita apresiasi. Ya.
Dan semua jenis vaksin itu nanti akan dipilih sesuai dengan.
Kemampuannya dalam pengertian misalnya vaksin untuk lansia gitu kan.
Jadi kalau Sinovac belum dimungkinkan untuk lansia.
Maka dipilih jenis vaksin yang sudah diizinkan untuk pada lansia.
Dengan demikian maka semua penduduk berbagai usia akan mendapat akses terhadap vaksin.
Yang penting adalah akses terhadap vaksin.
Ini yang sebenarnya harus dipikirkan.
Jangan melihat angka efekasi.
Angka efekasi itu adalah hasil studi yang pada kelompok yang sangat homogen.
Yang hanya untuk membuktikan bahwa vaksin itu bermanfaat.
Nanti manfaatnya itu akan terlihat jelas ketika sudah diberikan pada penduduk.
Nah, itu yang kita sebut sebagai efektivitasnya gimana.
Dan itu kan tergantung kita juga gitu.
Apakah kita memang mampu menghasilkan imun yang cukup dan sebagainya.
Jadi janganlah melihat angka.
Tapi melihatlah bahwa semua vaksin yang sudah dinilai, sudah dilakukan studi, itu bermanfaat.
Dan jauh lebih bermanfaat daripada efek simpang yang tadi sebenarnya hanya ringan dan yang tidak merugikan kita semua.
Pak Pandu, bagaimana kemudian kita bisa mengukur efektivitas dari vaksin atau program vaksinasi nasional COVID-19 ini?
Jadi efektivitasnya nanti kan kita melihat.
Infeksinya menurun atau tidak.
Ya, sekarang kan masih tinggi.
Kita harapkan nanti kalau dia memberikan efek perlindungan, itu orang yang akan terinfeksi akan jauh lebih sedikit.
Dibandingkan yang sebelum ada program vaksinasi.
Nah, ini menurut saya nanti pemerintah juga harus melakukan monitoring.
Selain monitoring kejadian ikutan daripada program imunisasi ini.
Dan juga monitoring keberhasilan daripada vaksinasi ini.
Dan juga memonitoring sebenarnya kalau ada hal-hal yang masih kurang berkenan di masyarakat.
Karena mungkin layanannya atau antriannya atau dan sebagainya.
Karena ini kan suatu massal ya, seluruh nasional.
Jadi supaya data penduduk yang betul-betul terupdate atau terbarui itu penting.
Karena kita tidak boleh meninggalkan satu orang pun yang sudah layak untuk diberikan vaksinasi.
Untuk tidak mendapat akses pada vaksinasi.
Jadi ini yang paling penting.
Oke, terakhir pertanyaan yang sama untuk Dr. Sri dan juga Pak Pandu.
Dengan dilakukannya program vaksinasi COVID-19 secara nasional besok?
Apakah ini berarti pandemi COVID-19 di tanah air akan segera berakhir?
Ke Dr. Sri dulu.
Tetapi itu kan perlu waktu ya.
Kita kan sudah hitung hitungan tuh ya.
Kan harus mencapai 181 juta rakyat kita baru bisa diimunisasi.
Dan itu perlu waktu.
Tidak bisa dalam 1-2 bulan.
Ditargetkan kan kemarin oleh Pak Menkes mungkin 15 bulan.
Tapi Pak Presiden.
Oh, kok bisa 12 bulan begitu.
Jadi berarti memang masih jangka panjang.
Jadi nanti pelan-pelan kita bisa lihat kalau memang efektivitasnya baik.
Vaksin ini paling enggak menurunkan kematian dulu.
Menurunkan angka kejadian.
Baru nanti transmisi.
Baru menghilangkan virus yang ada di alam ini.
Itu tidak bisa sekaligus.
Jadi selama ini tidak boleh lepas dari protokol kesehatan.
Itu adalah kuncinya.
Jadi sambil kita memberikan vaksinasi, tetap jaga jarak, cuci tangan, pakai masker.
Itu tidak bisa ditawar lagi.
Dan harus digalakkan.
Jadi jangan lupa, jangan menganggap begitu vaksinasi langsung.
Gantung masker katanya. Gantung masker. Gantung.
Maskernya bersama-sama seluruh dunia. Karena kalau bisa ini.
Bersama-sama kita menghentikan.
Pandemi ini bukan hanya di negara kita sendiri. Saya kira demikian.
Oke, Pak Pandu?
Ya, jadi mencapai herd immunity itu tujuan jangka panjang.
Kesalahan yang kita lakukan selama ini seakan-akan herd immunity itu akan mudah dicapai.
Jadi dengan demikian seharusnya vaksinasi hanya satu cara.
Dari sekian banyak cara yang kita harus tetap perkuat.
Testing, pelacakan, isolasi.
Dan mendorong perilaku penduduk untuk mengurangi risiko.
Dan vaksinasi itu tambahan daripada kegiatan yang kita akan lakukan untuk mengendalikan pandemi.
Jadi tujuannya adalah mengendalikan pandemi.
Tujuannya adalah untuk menekan angka reproductive rate-nya.
Jadi angka reproduktif dari penularan itu kita turunkan sekarang masih di atas 1.
Menjadi di bawah satu.
Dan kita dari tim FKMU sudah membuat suatu skenario skenario.
Caranya supaya herd immunity itu kita bisa capai secepat-cepatnya dengan memilih kategori tertentu dan sebagainya.
Karena kalau kita menggunakan satu skenario saja, itu akan sulit dicapai.
Apalagi kalau mengatakan kita harus mencapai herd immunity.
Tidak, kita tidak akan mencapai herd immunity dalam waktu singkat.
Itu tujuan jangka panjang.
tujuan jangka pendek adalah menekan atau mengendalikan pandemi
setidaknya kita harapkan program vaksinasi itu akan mencapai herd immunity
oke setidaknya kita harapkan program vaksinasi itu akan mencapai herd immunity
Program vaksinasi ini menjadi pintu masuk begitu ya terhadap momentum-momentum baru.
Tapi rekornya bukan tertinggi jumlah penularan vaksin, jumlah penularan pasien COVID-19, tapi terendah begitu ya jumlah penularan pasien COVID-19 di tanah air.
Dr. Si dan juga Pak Pandu Riono, terima kasih atas ulasannya di malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.